Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Wali Kota Jakarta Barat Rustam Effendi.
Selamat siang, Pak Rustam.
Selamat siang, Mbak Frida ya.
Iya, betul Pak. Pak Rustam, hingga kini bagaimanakah kondisi para pasien yang positif corona?
Yang 3 orang itu dan juga jemaah yang sedang diisolasi di Masjid Jami, Pak.
Yang tiga orang yang positif sudah 2 hari yang lalu kita kirim ke rumah sakit darurat.
Nah, oke, nah di sana diuruslah. Nah, saya belum monitor yang di sana tiga orang itu.
Kemudian yang sisanya masih ada di masjid dan kita isolasi.
Karena kita khawatirkan akan menjadi carrier ya untuk wabah ini.
Ini termasuk orang-orang yang dalam pemantauan atau ODP.
Oleh karena itu kita isolasi di masjid itu.
Kemudian kita urus.
Makannya setiap hari dua kali.
Makan siang dan makan malam.
Saat ini tadi pemantauan lurah di sana.
Kondisi mereka alhamdulillah masih sehat-sehat saja.
Tidak ada keluhan.
Dan tadi malam yang ODP ini sebanyak 39 orang.
Juga kami kirimkan ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran.
Supaya ada pemantauan yang lebih baik lagi.
Karena fasilitas serta tenaga.
Di sana lebih memadai dibandingkan di isolasi di masjid.
Nah, kami juga ingin mengupayakan bahwa yang tersisa ini juga dikirimkan.
Atau dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran.
Supaya pemantauannya lebih efektif.
Kita pengawasannya lebih baik.
Pak Rustam, berarti ada berapa orang, Pak,
Yang saat ini masih diisolasi di dalam Masjid Jami tersebut?
Saat ini masih ada
Dan semuanya masih dalam.
Kondisi sehat ya Pak.
Alhamdulillah masih baik.
Ya, tapi namanya orang diisolasi kan tidak enak.
Pak Rustam, kemudian apakah langkah antisipasi yang diambil oleh pemerintah?
Daerah Jakarta Barat untuk mencegah penyebaran corona di kawasan pemukiman sekitar masjid, Pak?
Kebetulan masjid itu kan tidak langsung menyatu dengan pemukiman ya.
Berada di pinggir Jalan Hayam Wuruk.
Dan tempatnya memadai untuk kita isolasi.
Tidak adakah kekhawatiran sama sekali bahwa wabah corona ini dari dalam masjid kemudian bisa menjalar dan menyebar ke pemukiman di sekitarnya, Pak?
Ya, justru itu kita isolasi ya, orang-orang ada di dalam masjid ini tidak keluar dan juga.
Orang-orang sekitarnya tidak masuk lagi ke masjid itu.
Jadi yang ada di dalam masjid ini perlu saya sampaikan bahwa.
Ini adalah jamaah dan juga beberapa ustadz.
Kalau yang jamaah itu kan yang memang berziarah ke situ, sudah lama bermukim di situ, kira-kira satu bulan lah bermukim di situ.
Nah, termasuk orang-orang.
Ustadz-ustadz itu yang melakukan tablik keliling ke rumah-rumah.
Nah, mereka sudah berada beberapa waktu yang lalu.
Sebelum corona ini menyebar di Jakarta.
Baik, Pak Rustam, apakah tindakan tracking atau penelusuran siapa saja kontak yang sudah dilakukan oleh orang-orang yang sedang diisolasi saat ini sudah dilakukan, Pak?
Sudah dilakukan oleh tenaga kesehatan, termasuk saya juga yang datang ke sana, saya sudah diperiksa.
Bisakah Pak Rustam memberikan himbauan kepada masyarakat khususnya yang di daerah sekitar
Khusus masyarakat Jakarta Barat sudah berulang kali dan ini sekali lagi saya sampaikan agar prosedur ataupun protokol di bidang kesehatan untuk mencegah wabahnya penyakit ini, COVID-19 ini menyebar.
Tolong diikuti betul, ya antara lain bercuci tangan sebelum melakukan aktivitas, kemudian juga tidak menghadiri kerumunan, dan yang paling penting tidak keluar rumah.
Jaga kesehatan, dan selalu kita sampaikan, termasuk kepada masjid-masjid.
Bahkan himbauan ini juga kita sebagian masjid sudah menyampaikan melalui loudspeaker yang ada di masjid-masjid itu.
Baik, terima kasih Pak Rustam Effendi atas waktunya bersama CNN Indonesia News Report. Selamat siang.